Undang-Undang KPK yang baru berlaku mulai hari ini 17 Oktober 2019.
Tepat 30 hari setelah disahkan oleh DPR.
Agus Raharjo, Ketua KPK mengatakan KPK telah mengadakan pertemuan internal.
Untuk mempersiapkan transisi SDM menyesuaikan Undang-Undang KPK yang baru.
Rencananya hari ini KPK juga akan mengadakan pertemuan dengan Dirjen Peraturan Perundang-undangan Kemenkumham.
Untuk membahas kepastian pemberlakuan Undang-Undang KPK.
Agus menambahkan KPK akan tetap melaksanakan tugas pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi serta masih menunggu sikap Presiden.
Untuk mengeluarkan Perpu. Tapi meskipun begitu, kita juga menyiapkan perkom yang apabila misalkan nanti Dirjen Peraturan Perundangan Narkoba ngomong apa, ya itu berlaku, otomatis berlaku kan. Kemudian tadi seperti Anda sampaikan kan, kalau mengenai Dewan Pengawas karena belum terbentuk.
Itu mungkin masih sampai Desember gitu.
Tapi meskipun begitu, kami menekankan dua hal.
Menekankan dua hal itu, satu, pekerjaan di KPK berjalan seperti biasa.
Tidak ada yang berubah.
Terus kemudian yang kedua yang lebih penting.
Kami masih berharap, kami masih memohon mudah-mudahan.
Bapak Presiden setelah dilantik memikirkan kembali.
Kemudian beliau bersedia mengeluarkan perpu yang sangat diharapkan oleh KPK.
Dan sangat diharapkan oleh orang banyak.